Tapi memang ya kalau ngomongin soal kuliner di Surabaya ini pastinya nggak kalah dengan daerah-daerah lainnya.
Banyak yang jadi pilihan favorit warga setempat maupun wisatawan yang datang ke sana.
Salah satunya seperti yang tadi sudah kami sebutkan, yakni raut.
Tapi kalau rawon yang ini justru kayaknya kita setelah makan rawon justru langsung bisa berhitung loh.
Iya, bener ya. Langsung bisa.
itu rawon apa rawon matematika
Makanya nanti penasaran kita langsung tanya saja.
Surabaya tuh ada rawon setan, ada rawon ini, rawon itu.
Wah, pokoknya ada rawon wagyu. Jadi beda-beda.
Oke, kita lihat ya, kami akan mengajak Anda langsung ke Surabaya.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Wida Subianto.
Selamat pagi Wida, bagaimana sensasi makan rawon pagi-pagi seperti ini nih?
Ya, pagi Maggie dan juga Iqbal, gimana udah sahur belum?
Yuk sahur, sahur, sahur.
Nah, kali ini kita sahurnya dari Surabaya, Jawa Timur ya.
Salah satu kuliner khas dari Surabaya.
Jawa Timur atau dari kuliner khasnya Jawa Timur itu adalah black soup.
Apa itu black soup atau biasa dikenal dengan sup hitas alias rawon.
Nah, penampakannya seperti ini loh.
Maggie sama Iqbal, sama mungkin pemirsa yang belum tahu ya.
Bentar, tutupnya saya taruh dulu ya.
Nih, black soup benar-benar hitam ya.
Permisi ya Mas, aku pinjam tak aduk ya.
Tampak menggiurkan ya, Anda bisa bayangkan.
Jadi kita sahur sama yang anget-anget, panas-panas.
Jadi ini penuh rempah lagi.
Nah, penyajiannya di sini kita berada lagi ada di rawon kalkulator.
Padahal nama aslinya itu rawon sedap malam.
Yang ada di kawasan Taman Bungkul, Surabaya.
Tamannya juga hits ya di Surabaya.
Nah, penampakannya itu biasanya seperti ini ya.
Jadi ada nasi ataupun lontong.
Jadi tidak hanya nasi ya, tapi lontong dengan potongan-potongan dagingnya sudah tertata.
Terus kemudian juga ada taugenya dan bawang gorengnya.
Nah, kita minta Mas Anzir.
Boleh di ini Mas Haji disajikan.
Ini Mas Ajir nih yang ini bau rekso dari rawon kalkulator ini.
Kita pesen ya, karena kalau di Surabaya itu imsaknya itu sekitar 4.15 boleh disajikan 3 ini untuk timnya CNN ya Mas ya.
Gimana Mas kuahnya?
Mas? Ah, ini baik banget penjualnya, aku disuruh ngambil sendiri loh aslinya.
Tapi saya mau lihat yang ekspornya ya.
Kuahnya diaduk-aduk gini ya Mas Ajir ya.
Terus diguyurkan ke lontongnya.
Terus juga ini yang di nasi ya, Mas.
Ini nanti juga bisa ditopping ya Mas ya?
Toppingnya di sini apa?
Tinggal bergedel sama telur asin.
Jadi ada telur asin sama bergedel ya Mas ya.
Nah, boleh ya Mas, aku dibantu topping bergedel sama telur asin ya Mas ya.
Ini nanti satu-satu ya.
Oke, tampak menggiurkan ya.
Jadi emang harus segera pesen 3 begini ya Mas ya, karena rame.
Nah, ini lagi belum selesai, pemirsa.
Kerupuk udang. Ini khas Surabaya Sidoarjo nih, kerupuk udangnya.
Mana Mas kalau toppingnya telur asinnya biasanya gimana?
Oh, dibelah dulu, iya.
Oke, oh dipisah gitu ya.
Oke, seperti ini ya.
Nah, begini ya.
Nah, Mas Ajir, ini kok padahal nama aslinya Sedap Malam ya Mas ya?
Tapi kenapa sih kok dipanggil rawon kalkulator?
Ini sama nunggu agak dingin ya.
Karena kita dengan tanpa kalkulator hitungannya.
Jadi customer menjulukinya dengan kalkulator.
Karena ngitungnya cepet ya.
Ini kan rawon 3, terus kemudian telur asin 2 sama perkedel 1, berapa?
rawonnya rp tiga ratus sembilan puluh tambah telur asinnya rp dua ratus dua belas
102, 102 102 tambah 2 102 tambah 10 10.102.
Saya udah hitung tadi benar 112.
Tapi kalau tambah kemudian 3 teh manis, 3 teh jeruk.
Dan juga 4 air mineral.
H14 H15 tambah 3 panis.
1042 45. Terus apa lagi?
Jadi total sampai tadi 112 berapa?
saya jadi ikutan ngomongnya cepet cepet kayak gini yuk
Itu pulang rumah gitu.

istrinya gak kaget gitu
Mas, cepetin makanan aku ini, cepetan ya.
aku mau masak ini mau ini mau ini mau makan cepet
Jadi seperti itu loh Maggie dan juga Iqbal.
Keunikannya kalau makan di sini kita itu tidak hanya perutnya kenyang tapi juga tambah pinter.
Boleh saya bawa ke tempat makan ya Mas ya.
Mas Ajir udah sahur belum?
Oh, udah, ya udah.
Kita geser dulu ya.
Jadi di sini ini.
Sekali lagi berada di kawasan Taman Bungkul Surabaya. Ini biasa jadi tongkrongan nih ini. Nah, aku di sini aja.
Gabung di sini boleh ya bapak-bapak ya, adik-adik. Wah, ini saya kenal ini. Saya kenal.
Ini tokoh masyarakat Surabaya ini, mantan Pak RW-nya Jetis Wonokromo ya Pak ya? Iya, betul.
Bener Pak Sugeng. Pak, ini subuh-subuh, belum subuh sih ya. Sahur-sahur memang milih.
Nongkrong di sini, Pak? Ya nggak selalu, tapi cuma pengaturan jadwal makan. Nanti imsakku tinggal.
Minum. Oh gitu ya. Ini sama anak-anak muda ini pasukannya ini ya. Iya, banyak kebetulan kumpul di suatu tempat. Ya.
Maklum ya, mantan Pak RW ya. Ntar Pak, saya cobain ya Pak ya. Beneran udah makan ya Pak. Sekarang saya
Lihat dulu. Nah, ini ada toppingnya bergedel ya, kayak gini. Wow, mantep banget. Jeroan habis ya.
Apal ya Pak Sugeng ya.
Ada jeroan ya. Apa aja jeroannya, Pak? Jeroannya itu ada paru, ada usus, terus ada apa itu? Babat.
Ya. Pelanggan berarti ya, emang sering nongkrong. Bismillahirrahmanirrahim, saya cobain dulu ya Pak ya. Ini kan di teman-teman.
Se-Indonesia juga belum semuanya kenal yang namanya rawon ya Pak ya. Ya, rawon atau sup.
Hitam nih ya. Nih, ini kalau misalnya mau, ini saya kasih topping bergedel ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Dan ini agak beda karena kita nggak pakai nasi tapi pakai lontong. Bismillahirrahmanirrahim.
Mantap. Ntar dagingnya ya, Pak.
Kerupukku bersilaturahmi sama perkedel.
Luar biasa. Jadi makan rawon itu tuh kita
Itu kan dari keluak ya.
Kluwek itu rempah hitam khas.
Indonesia yang itu hasil fermentasi.
Nah, itu ketemu sama
Sama daging ya.
Jadi itu perpaduan.
Antara rempah sama daging.
Jadi luar biasa nih. Belum lagi nanti.
Kalau kita kombinasikan sama
Jadi kita dapat juga kombinasi.
Rasa asin sama.
Umami dari proteinnya.
Telur asin. Wah, mantep ini.
Gini, Pak, ini pelanggan ya Pak di sini.
Sampai berapa sering?
Makan di sini? Ya nggak bisa dihitung.
Tapi kira-kira ya seminggu sekali.
Makan rawon ya, Pak.
Sesering itu kenapa Pak kok suka gitu Pak?
Ya memang rasanya.
Ibu di rumah tuh.
Kecil sampai besar ya.
Terus yang kedua,
Kan nggak tiap hari.
Gak sering ke mana.
Nggak sering ke.
Dari makan di rumah.
Tapi kadang-kadang kita ingin jajan.
Ya ini selera yang cocok itu.
Ada unsur nostalgia.
Karena rasanya itu hampir sama sama masakan ibu ya.
Masakan rumahan gitu ya.
Yang kedua suasananya enak.
Karena ini mantan Pak RW ini bawa pasukannya nih.
Anak-anak muda ini ya.
Ditraktir nggak sama Pak?
Sugeng ini.
Jadi anak-anak muda diculik nih ya sama tokoh masyarakatnya.
Kalau kita kombinasikan sama sambal biasanya ya.
Ini jadi ini bisa juga nambah sambelnya ya.
Jadi ini ada kombinasi juga ketika kita menikmatinya.
Ini ada taugenya kan.
Nah, tauge itu kan.

Jadi kita rasa sayur.
karena ini memang tauge yang khas gitu
Berpadu sama daging sama kuah hitam.
Jadi benar-benar otentik rasanya.
Karena warung ini sebenarnya berdiri sejak tahun 1900.
Artinya kurang 2 tahun lagi usianya udah setengah abad.
Dan juga menyimpan banyak cerita ya.
Karena dulu sebenarnya itu
makanya banyak cerita ya
Yang pindah-pindah begitu ya. Namun ketika ada kebijakan dari pemerintah Kota Surabaya itu dengan
Mengelola sentra PKL, salah satunya ditempatkan di taman-taman yang ada Kota Surabaya, jadi punya.
Tempat yang permanen, jadi bisa jadi jujukan warga kota Surabaya gitu ya Pak ya. Oke.
Kita nikmati lagi ya. Yuk, Maggie sama Iqbal, gimana? Mau sahur rawon kalkulator di sini? Sekali lagi.
Rasanya delicious, plus juga tambah pinter sama keakrapannya yang kerasa ya. Yuk, saya.
Sahur dulu ya. Kembali ke studio. Baik Wida, tentunya selamat menikmati santap sahur ya.
Bersama Pak RW di sana. Tapi memang ya, kita terima kasih dulu untuk Wida. Wida.